Ya, kita punya banyak informasi menarik yang mengejutkan bagi Anda nih pemirsa.
Di antaranya juga ya bicara tentang yang terkejut bukan hanya kita atau Anda juga pemirsa, tetapi juga warga desa Sirnagalih.
Kabupaten Bogor yang dikejutkan tiba-tiba ujuk-ujuk ada Presiden Joko Widodo datang dan juga Ibu Iriana menghadiri pesta pernikahan anak petugas perawat rusa di Istana Kepresidenan Bogor.
Iya, ini kan langsung wah tidak disangka ya di tengah padatnya jadwal mereka.
Mobil yang ditumpangi oleh presiden ini harus menembus gang sempit menuju ke lokasi resepsi yang memang adanya di ujung gang ya.
Coba kita lihat deh ya gambarnya.
Jadi ini ceritanya nih pemirsa, mereka tidak tahu bahwa Bapak Presiden akan datang ya.
Iya, jadi tiba-tiba saja gitu kan.
Tanpa ada protokoler khusus begitu, hanya ada pengamanan Paspampres, Presiden jalan ini sebetulnya jalannya cukup jauh.
Videonya kami potongkan untuk Anda karena resolusi yang kurang bagus juga untuk kita simak bersama.
Pasangan yang menikah ini seperti yang disampaikan bahwa ada Ahmad Alfiansah yang merupakan anak Ali Sarifudin.
Ali Sarifudin ini merupakan pawang rusa Istana Kepresiden Bogor begitu.
Ya, nah, terkejutlah mereka ketika tiba-tiba ada Bapak Presiden Joko Widodo dan Ibu Iriana yang hadir dalam pernikahan tersebut.
ini memang bukan kali pertama
Pertama sebetulnya ya Bapak Presiden datang menghadiri pernikahan seperti ini.
Dan Ahmad ini pemirsa menikah dengan Rizka Utami Hidayat.
Resepsi pernikahan itu digelar di Kampung Kabandungan RT 02 RW 09 Desa Sirnagalih, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Wah, lengkap sekali alamat.
Iya, dan lama loh di sana ya.
Kita pikir jadwalnya padat, cepat-cepat gitu.
Ternyata keberadaan Jokowi dalam resepsi pernikahan yang digelar di rumah itu kurang lebih selama 30 menit.
Jadi selain berfoto bersama.
Dengan kedua mempelai dan juga kedua keluarga yang berbahagia pasti nih.
Warga di sekitar kebagian juga selfie sama Pak Jokowi.
Jadi sasaran empuk ya.
Kejutan Presiden Jokowi.